Menjelang memasuki masa sekolah setelah libur panjang hari raya dan tahun ajaran,
Toko-toko buku di Purwakarta, Jawa Barat mulai ramai diburu pembeli.
Para orang tua siswa maupun siswa mulai membeli perlengkapan sekolah.
Seperti alat tulis maupun tas sekolah.
Meski masa libur masih 2 pekan ke depan.
Namun persiapan menghadapi tahun ajaran baru dan memulai proses belajar mengajar.
Sudah dilakukan para orang tua dan siswa.
Hal ini terlihat dari mulai ramainya para pembeli menyerbu toko.
Yang menjual perlengkapan sekolah pada Senin pagi.
Di Pamanukan, Subang, Jawa Barat,
Para pembeli sudah menyerbu salah satu toko di pusat pertokoan di lokasi ini.
Sebagian besar para pembeli membeli perlengkapan sekolah.
Seperti buku, alat tulis, hingga perlengkapan sekolah lainnya.
Menurut pengelola toko, keramaian pembeli sudah terjadi sejak beberapa hari terakhir.
Ya, mulai rame, pembelinya juga harga murah.
Jadi terjangkau untuk orang-orang.
Banyak sering yang beli sini ya Pak ya?
Jadi udah mulai ramai juga sih.
Mulai rame.
Salah satu pembeli mengatakan membeli untuk anaknya yang akan masuk sekolah.
Ia memilih tempat ini selain banyak pilihan, juga lokasi yang dekat dari rumah.
Beli buku, alat-alat sekolah buat anak.
Tiap tahun di sini.
Setiap tahun di sini belanjanya.
Harganya ya kalau kejangkau ya kita beli gitu. Alhamdulillah kita terjangkau.
oh kejangkau di sini
Para siswa akan memasuki masa sekolah pada tanggal 16 Juli mendatang.
Atau sekitar 2 pekan ke depan.
Dian Firmansyah, Subang.